Kemudian saksi Hendra Kurniawan meminta kepada saksi Arif Rahman Arifin untuk menjelaskan kembali apa isi rekaman CCTV tersebut terkait keberadaan Nofriansyah Yosua Hutabarat masih hidup pada saat terdakwa Ferdy Sambo datang ke TKP.
Kemudian terdakwa Ferdy Sambo mengatakan bahwa itu keliru. Namun pada saat itu saksi Arif Rahman Arifin mendengar nada bicara terdakwa Ferdy Sambo sudah mulai meninggi atau emosi dan menyampaikan kepada saksi Hendra Kurniawan dan saksi Arif Rahman Arifin.
Masa kamu tidak percaya sama saya? Lalu terdakwa Ferdy Sambo menanyakan siapa saja yang sudah menonton rekaman CCTV tersebut dan disimpan di mana file rekaman CCTV tersebut.
Kemudian saksi Arif Rahman Arifin menjawab.
Yang sudah melihat rekaman CCTV tersebut adalah Arif Rahman Arifin, saksi Cuk Putranto, saksi Baiquni Wibowo, dan saksi Ridwan Ricky Nelson Soplanit, Kasat Serse Polres Jakarta Selatan.
Dan file tersebut tersimpan di flashdisk dan laptop miliknya saksi Baikuni Wibowo.
Kemudian terdakwa Ferdi Sambo mengatakan, berarti kalau ada bocor dari kalian berempat.
Terdakwa Ferdi Sambo menjelaskan dengan wajah tegang dan marah.
Kemudian terdakwa Ferdi Sambo meminta saksi ahli.
Rahman Arifin untuk menghapus dan memusnahkan file tersebut.
Dengan kalimat, kamu musnahkan dan hapus semuanya.
Kemudian terdakwa Ferdi Sambo menyampaikan kepada saksi Hendra Kurniawan.
Ndra, kamu cek nanti itu adik-adik, pastikan semuanya beres.
Pada saat komunikasi tersebut saksi Arief Rahman tidak berani menatap terdakwa Ferdi Sambo.
Dan hanya menunduk.
Lalu terdakwa Ferdi Sambo berkata.
Kenapa kamu tidak berani natap mata saya? Kamu
Sudah tahu apa yang terjadi dengan mbakmu.
Kemudian terdakwa Ferdi Sambo mengeluarkan air mata.
Kemudian saksi Hendra Kurniawan berkata.
Sudah Rif, kita percaya saja.
Kemudian pada saat saksi Arif Rahman dan Hendra Kurniawan akan keluar ruangan.
Terdakwa Ferdi Sambo meminta kembali kepada Hendra Kurniawan dan Arif Rahman Arifin.
Berkata, pastikan semuanya sudah bersih.
Kemudian sekira pukul 20.30 WIB.
Saksi Arif Rahman Arifin dan Hendra Kurniawan keluar bersama-sama.
Ruangan kerja terdakwa Ferdi Sambo.
Dari lantai 1 gedung utama Mabes Polri.
Selanjutnya saksi Arif Rahman Arifin pergi menemui saksi Cuk Putranto dan Baikuni di pantry.
Di depan ruangan terdakwa Ferdi Sambo.
Dan menyampaikan permintaan terdakwa Ferdy Sambo kepada saksi Cuk Putranto dan saksi Baiquni Wibowo.
Untuk menghapus file yang ada di laptop dan flash disk.
Kalau sampai bocor berarti kita berempat yang bocorin.
Kemudian saksi Baikuni Wibowo berkata.
Saksi Baiquni Wibowo menjawab.
Saksi Baikuni Wibowo menyampaikan.
Bang, minta waktu untuk backup file pribadi di laptop saya sebelum diformat.